Inilah rekaman CCTV detik-detik aksi bejat seorang pria melecehkan jemaah wanita yang
Sholat subuh berjamaah di masjid. Pelaku yang mengenakan sarung masuk dari pintu belakang.
Saat sejumlah jemaah masjid tengah khusyuk sholat. Tanpa disangka, pria itu mendekati.
Salah seorang jemaah wanita dan melakukan pelecehan saat korban sedang sujud. Sadar.
Atas pelecehan itu, sang korban langsung mengejar pelaku yang melarikan diri. Pelaku bahkan terlihat.
Nyaris bertabrakan dengan salah satu jemaah pria yang hendak masuk ke masjid. Diketahui aksi
Pelecehan ini terjadi di salah satu masjid di Sengkang, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan.
Videonya pun viral di media sosial dan tersangka kini sedang diburu polisi.
Itu kejadiannya itu pukul berapa, Pak? Kalau pada saat kejadian itu karena kita sementara lagi sholat.
Subuh pada rakaat pertama.
Berdasarkan waktu yang ada di CCTV itu, kejadiannya itu jam 5 lewat 20.
Oleh karenanya, kami dari Polres Wajo menghimbau kepada masyarakat, manakala ada yang mengenali
Ciri-ciri pelaku tersebut segera melapor ke kantor polisi terdekat sehingga kami dapat melakukan.
Upaya paksa untuk melakukan penangkapan. Kapolres Wajo juga menyebut kasus pelecehan seperti ini juga
Sering terjadi di beberapa masjid lainnya.
Dan diduga dilakukan oleh tersangka yang sama.
Zulkifli Natsir, Wajo, Sulawesi Selatan.